Lo percaya sama mereka berdua?
Ya enggak lah. Gue yakin nih mereka berdua pasti ada yang nutupin.
Gue juga mikir gitu kok. Gue makin curiga sama mereka.
Perempuan lain, Pa. Dan perempuan itu bukan Mel.
Perempuan yang kamu cintain itu gak pantas buat kamu.
Karena dia bisa mengambil semua harta yang udah kita milikin sekarang.
Papa emang udah tahu perempuan yang aku maksud siapa?
Aku malah keceplosan di depan pangeran.
Aku harus bisa nutupin semua ini.
Papa nggak peduli siapa orangnya.
Yang jelas, bagi Papa, Mel yang paling cocok buat kamu.
Karena Mel yang bisa kasih kamu segalanya.
Mel itu adalah takdir kamu, Pangeran.
Seperti ini. Jangan-jangan Nawang yang udah cerita ke pangeran.
Keterlaluan. Aku harus cepatnya mengantisipasi semua ini.
Selamat siang, Pak.
Apa saya mengganggu?
Bu Nawang kenapa? Sepertinya senang sekali. Happy?
Ada kabar bahagia buat kami, Pak.
Tadi Dokter David bilang kalau Putri kondisinya udah membaik.
Dan besok boleh pulang.
Pasti kamu udah gak sabar lagi pulang ke rumah kan?
Pokoknya Bu Nawang kalau butuh apa pun multivitamin, makanan yang terbaik.
Saya akan sediakan semuanya. Jangan sungkan ya.
Apa pun untuk Putri, untuk masa pemulihan dia.
Pak Remon gak usah.
Nggak usah repot-repot, nggak apa-apa kok, Pak.
Sama sekali, sama sekali saya tidak merasa direpotkan.
Saya jadi keinget nih Pak Remon.
Gimana kalau kita atur lagi dinernya, Pak?
Maksud Bu Nawang?
Maksud saya waktu itu kan waktu kita dinner anak bapak nggak bisa datang karena ketemu omanya.
Jadi gimana kalau kita atur lagi supaya anak kita bisa saling kenal.
Dan saya juga bisa kenal anak Bapak.
Iya, benar, Bu. Nanti akan saya atur lagi.
Aduh, apa yang harus aku lakuin sekarang?
Satu sisi aku belum siap jujur soal Mel.
Karena pasti masalah baru akan muncul.
Di sisi lain aku nggak tega nolak usul Myros.
Karena aku gak mau dia kecewa.
Aduh, masalah baru lagi nih.
Posisi Om Raymond emang serba salah.
Mau ke mana lo berdua?
Eh, harus ya kejar-kejaran kayak gini.
Gak usah sok mau ikut campur urusan kita.
Apalagi lo tahu sendiri kan, ini kampus elit.
Kenapa jadi lo yang repot?
Gak ada juga kan yang ngelarang gue di sini.
Gak usah heboh deh.
Tasya, lo.
Gak usah ngalihin pembicaraan dengan ngebahas-bahas Dinda segala.
Lu jawab aja maksud omongan lu tadi itu apa?
Orang dari tadi aja Tasya gak omong yang aneh-aneh.
Gak usah nuduh deh.
Mel beneran buta kan?
Orang Mel buta.
Oh God, Vanya kenapa sih malah ngomong kayak gitu?
Yang ada mereka malah tambah curiga.
Jangan kayak wartawan deh nanyain kita berdua.
Maksud omongan gue tadi itu, gue mau ngingetin Mel soal kebutaannya dan kebucinannya ke pangeran.
Jadi buta yang gue maksud itu ya bucin.
Dia sama pangeran gitu loh.
Dia harus buka matanya.
Ngerti.
Gak sih?
Yaudahlah, terserah kalian. Gue capek ngurusin kalian, oke? Bye.
Tak, lu percaya sama mereka berdua?
Ya enggak lah.
Gue yakin nih mereka berdua pasti ada yang nutupin.
Gue makin curiga sama mereka.
Kita ikutin aja yuk.
Ini gak mungkin. Gak mungkin.
Kok Instagram gue ke-hack sih?
Facebook sama Twitter juga.

aduh kok kawan gue ke hack semua sih
Bisa kebetulan banget ya pas gue lagi cari informasi.
Sumpah ini pasti ada yang sengaja nge-hack account gue.
Gue harus ngelakuin sesuatu. Oh my God.
Udah malah followersnya banyak banget lagi.
Gak mungkin ke hack.
Please angkat teleponnya, Dad. Aku butuh banget, aku butuh banget Daddy.
Dad, kok dari tadi lama banget sih gak jawab?
Aku udah telepon berkali-kali loh.
Hani, Daddy itu lagi meeting jadi susah angkat telepon kamu.
Kamu beneran mau ketemu sama Pak Remon sama anaknya?
Ini yang paling aku takutin, Bu.
Pasti nanti ibu akan kaget banget.
Kalau ibu tahu anaknya Pak Raymond itu adalah Mel.
Kamu kok gak jawab ibu sih?
Ibu tuh gak pernah bisa dengar suara hati kamu.
Jadi ayo, Ibu minta tolong kamu jawab dong.
Kamu keberatan atau enggak?
Kalau aku nolak permintaan ibu, pasti ibu kecewa sama aku.
Benar kamu gak keberatan.
Makasih ya, sayang.
Pak Remon kok lama ya telponnya?
Ibu susulin ke depan dulu ya.
Sekalian ibu mau bahas masalah ini.